Ratusan siswa SMA Mojosari di Kabupaten Mojokerto Selasa pagi.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan sekolah.
Para siswa menuntut agar kepala sekolah turun dari jabatannya.
Karena diduga melakukan pungutan liar.
Sementara pihak sekolah belum bisa memberikan konfirmasi.
Terkait aksi unjuk rasa para siswanya.
Aksi unjuk rasa pada Selasa pagi ini.
Dilakukan oleh lebih dari 500 siswa SMA Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Ratusan siswa menggelar aksi di halaman sekolah.
Sambil membentangkan spanduk dan poster.
Berisi tuntutan untuk menurunkan kepala sekolah.
Kepala Sekolah Waras dituntut segera turun dari jabatannya.
Karena diduga banyak melakukan pungutan liar.
Di antaranya adalah uang daftar ulang sebesar Rp750.000.
Dan uang SPP sebesar Rp85.000.
Besarnya uang daftar ulang dan SPP setiap bulan.
Tidak diimbangi dengan fasilitas.
Di sekolah seperti tidak adanya layar monitor.
Kipas angin, dan AC di setiap kelas.
Selain itu, minimnya ruang tata hijau di sekolah.
Menyebabkan sekolah panas.
Yang pertama, kepala sekolah.
Harus turun. Yang kedua, kembalikan fasilitas-fasilitas kami. Kami ini siswa, bukan sebagai.

Para siswa menduga besarnya pungutan yang tidak diimbangi.
Dengan fasilitas yang ada ini terjadi akibat dugaan korupsi.
Yang dilakukan kepala sekolah.
Sementara, selama aksi berlangsung,
Pihak sekolah belum bisa memberikan konfirmasi terkait dugaan ini.
Bahkan sejumlah guru tidak bisa berbuat banyak.
Dan hanya mengawasi dari kejauhan.